Buanglah mantan pada tempatnya. Enggak ya, bercanda.
Tapi di sini di Museum Patah Hati nanti kita bisa ngeliat kenangan-kenangan bareng mantan.
Mengisi waktu liburan dengan mendatangi tempat wisata sudah biasa.
Namun bagaimana ya jika ke tempat yang membuat kita mengingat masa patah hati?
Apa bisa membuat kembali ke mantan kekasih?
Di musim patah hati, ada banyak hal yang bisa membuat Anda mengingat pengalaman yang berbeda.
Dari sekedar tangisan saat putus cinta.
Museum ini berada di kawasan Sudirman, Jakarta Pusat.
Masuk ke ruangan pertama, Anda akan disuguhkan samsak dengan berbagai macam tulisan.
Mulai dari buaya darat hingga toxic relationship.
Di ruangan ini Anda bisa meluapkan kekesalan seperti pertama kali putus cinta.
Ruangan selanjutnya penuh dengan headphone.
Di sini Anda bisa mendengarkan musik bergenre melo atau riang.
Next, ruangan penuh dengan bantal.
Bukan sembarang bantal.
Bantal-bantal ini bertuliskan kata-kata yang bisa Anda berikan kepada seseorang yang Anda nanti-nanti.
Yang tidak kalah menarik, ruangan penuh dengan bunga.
Ruangan ini menggambarkan keikhlasan seseorang dan mulai membuka hati untuk orang baru.
Dan fase patah hati yang terakhir adalah melepaskan semuanya dengan meluncur menggunakan perosotan.
Sesuai dengan konsepnya, museum ini ditunjukkan bagi mereka yang sedang berada di fase galau.
Agar bisa mendapatkan kebahagiaan kembali.
Temanya kenapa patah hati?
Karena kita semua merasa ini tema paling relate nih.
Ke semuanya, sorry ya.
Tema yang paling relate ke semua orang.
Terus kita juga pengen ngajakin ke pengunjung.
Kalau patah hati itu fase yang sementara loh dalam hidup.
Dan semua orang tuh pernah mengalami.
Jadi kalian jangan bersedih.
kalau kalian pernah mengalami hal hal yang tidak terjadi
Atau sekarang sedang mengalami patah hati.
Ayo kalian datang ke Museum Patah Hati.
Tinggalin patah hati kalian.
Karena kalian udah siap buat mendapatkan kehidupan cinta yang baru.
Dekorasi setiap ruangan penuh warna.
Membuat pengunjung tertarik untuk datang.
Salah satunya adalah Okta dan Novel.
Mereka mengaku mengetahui galeri museum ini dari media sosial.
Sebenarnya seru sih.
Namanya words words kata-kata ya.
Nunjukin isu-isu zaman sekarang.
Kayak jalanin dulu aja.
Terus ya kata-katanya relate lah.
Untuk anak-anak zaman sekarang.
Kayak gitu sih, Kak. Konsepnya tuh juga kayak ini sih, Mas, apa ya?
Relate gitu kan.
Sama kehidupan zaman sekarang.
Terus ya jadinya cocok aja sih.
Museum ini dibuka mulai dari tanggal 23 Juni.
Hingga 22 Agustus 2022.
Apakah Anda tertarik untuk melampiaskan rasa
Hati dengan datang ke Museum Patah Hati.